Menteri Perdagangan RI Zulkifli Hasan menyampaikan.
Kelanjutan kesepakatan kerjasama dagang.
Atau CEPA antara Indonesia dengan Uni Emirat Arab.
Menurut Zulkifli, banyak keuntungan yang akan
Diperoleh Indonesia lewat kerjasama ini.
Salah satunya peluang Indonesia menjangkau negara baru.
Dengan perjanjian ini segala hal itu akan menjadi mudah.
Dan tarifnya nol ya melalui Dubai.
Dubai bisa ke seluruh Timur Tengah, bisa ke India, Pakistan.
Bisa ke Asia Tengah, bisa ke Eropa Timur.
Bisa ke Afrika, pasar-pasar baru.
Jadi perjanjian sangat menguntungkan.
Karena itu sekarang tinggal menyelesaikan ratifikasi oleh DPR.
Mudah-mudahan bisa cepat ya.